Ada tamu yang bicara sama kamu, Mila.
Kamu bisa dengarkan suara saya?
Saya benar-benar minta maaf.
Karena kemarin kasar sama kamu ya, Kamila.
Masuk, Komando.
Bangun jam 6 pagi.
Makan jam 7.
Edo pantas dihukum.
Kamila.
Semoga kamu baik.
Baik aja.
edo sudah ditangkap
terima kasih ya pak
edo sudah ditangkap
Apa? Edo sudah ditangkap?
Alhamdulillah. Terima kasih ya.
dan di rocket
Edo benar-benar udah ditangkap.
Edo sudah di kantor polisi.
Mama sudah tenang, Fadil.
Berarti dia nggak akan.
Mengganggu Kamila lagi.
Ya udah sayang.
Mama pulang dulu ya.

Apa yang harus Tante lakukan untuk membela Edo?
Bukan cuma tante yang bingung.
Indi juga bingung.
Lagian Edo tuh nggak mau dengerin kata-kata Indi sih.
Dari dulu Indi bilang kan,
Jangan deketin Kamila.
Jadi akhirnya seperti ini kan?
Edo sama Indi terus.
Pasti sekarang kita tuh udah nikah.
Dan hidup bahagia selamanya.
Jangan ngomongin itu dulu.
Kamu bantu tante dulu.
Gimana supaya Edo keluar dari penjara.
Nanti kalau Edo udah keluar,
Kalian mau nikah atau apalah.
Ya gimana caranya, Tante?
Indi kan bukan pengacara.
Indi aja buta soal hukum, gimana sih?
Gini loh, Indi.
Supaya dia membatalkan.
Tuntutan kepada Edo.
Kalau itu bisa Indi lakuin.
Itu pasti udah Indi lakuin.
Sebelum Tante Ambar menuntut Edo.
Dan Indi juga udah berusaha kok.
Tante tahu sendiri kan?
Kalau gitu gimana dong?
Tante juga jadi bingung.
Tolong cari tahu.
Apakah surat hasil tes DNA
Kamila dan Fadil itu masih ada atau enggak.
Indi tahu, Tante.
Tahu cara untuk membebaskan tuntutan Edo.
Waktu Indi kabur dari rumah.
Ngomong ke tante kalau anak yang Kamila kandung itu bukan anaknya Fadil.
Tapi apa hubungannya itu, Indi?
Ya ampun Tante, itu tuh sangat berhubungan.
Pokoknya Indi harus cari bukti itu.
Bukti hasil tes DNA Fadil dan Kamila yang terakhir.
Kalau sampai Indi menemukan bukti itu,
Dan terbukti anak yang Kamila kandung bukan anak Fadil.
Pasti Tante Ambar akan marah banget sama Kamila.
Dan Tante Ambar akan mencabut tuntutannya kepada Edo, Tante.
Wah, ide yang bagus, Indi.
Kalau gitu kamu harus cari surat itu ya.
Tapi kalau sampai Indi berhasil.
Indi pengen Tante janji satu hal buat Indi.

Tolong nikahin Indi sama Edo dan jangan pernah jauhin kita lagi.
Iya. Tante janji, Tante akan penuhi semua permintaan kamu. Asal Edo keluar. Tante janji deh.
Makasih ya, Tante.
Tapi gimana caranya kamu dapetin surat itu, Indi?
Pokoknya tante tenang aja ya, serahin semuanya sama Indi.
Indi akan beresin masalah ini.
ada bu ambar
Haris.
Kalau Bu Ambar sampai ngeliat kamu, yang ada kamu diusir sama Bu Ambar.
Riz, udah aman yuk.
Haris, kamu kenapa?
Apakah Kamila mau menerima kedatangan aku?
Haris, Kamila nggak mungkin menolak kamu. Dia kan lagi koma.
Iya, tapi orang koma kan sepenuhnya tidak sadar.
Aku takut di bawah alam sadarnya.
Dia merasakan kehadiranku dan dia tidak suka.
Lalu nanti kondisinya akan lebih menurun kalau melihat aku.
Haris, aku yakin Kamila tidak seperti itu.
Justru kedatangan kamu itu akan menambah semangat hidupnya.
Karena dia kenapa, Ras?
Nanti aja ya kita bahasnya.
Dan sekarang kita masuk dulu lihat Kamila ya.
Bapak berani datang ke sini.
Kalau Bapak datang ke sini,
Cuma untuk menyakiti Kamila.
Saya nggak akan mengizinkan Bapak masuk.
Karena saya nggak akan ngebiarin siapa pun menyakiti Kamila.
Apalagi dalam kondisi seperti ini.
Fadil, jadi kamu tahu soal Kamila dan Taufan?
Iya, saya tahu, Pak.
Dan saya juga mau Bapak tahu.
Saya sangat mengenal saudara kembar saya.
Saya dan Kamila juga cukup dekat.
Mereka sama sekali nggak berselingkuh.
Dan itu semua cuma salah paham Pak Haris saja.
Haris, kamu udah dengar sendiri kan?
Kalau Kamila sama Taufan itu.
Tidak akan ada hubungan apa-apa.
Kamu udah percaya kan?
Karena Taufan itu sangat mencintai Alena.
Dia sangat mencintai Kamila.
Jadi Taufan dan
tidak mau berhubungan
Tidak mungkin mengkhianati Alena dan Fadil.
Atas salah paham ini.
Waktu itu mungkin.
Saya sedang emosi sekali.
Jadi saya gelap mata.
Dan saya menuduh Kamila Taufan yang tidak-tidak.
Jangan mudah terprovokasi.
Kamu selidiki dulu masalahnya.
Kamu cek dulu kebenarannya.
Jadi kamu gak gampang emosi.
Tapi alhamdulillah untungnya kamu keburu.
Sadar kalau sampai.
Berlarut-larut, yang ada kamu.
Nanti akan menyesal dengan sendirinya, Riz.
Saya benar-benar minta maaf.
Saya mungkin bisa memaafkan Pak Haris.
Tapi Kamila dan Taufan.
Belum tentu bisa memaafkan Pak Haris.
Ya, saya tahu.
Bicara sama kamu.
Saya, Pak Haris. Kamu bisa dengarkan suara saya?
Saya benar-benar minta maaf karena kemarin kasar sama kamu ya, Kamila.
Kata-kata yang sangat menyakiti hati kamu.
Saya menyesal, Kamila.
Kemarin itu saya benar-benar emosi.
Saya sendiri nggak sadar apa yang sudah saya katakan.
Kamila, bayi kamu kan sudah lahir sekarang.
Dan sebentar lagi kamu akan menikah.
Saya tetap ingin menjadi wali nikah kamu.
Tapi kamu harus bangun ya, supaya
Supaya saya tetap bisa menepati janji saya sama kamu.
Terima kasih ya.
Kamu sudah mengizinkan saya untuk ketemu dengan Kamila.
Dan tolong doakan Kamila juga.
Karena saat ini itu yang dia butuhkan.
Pasti saya akan mendoakan Kamila.
Kamu sudah datang.
Jadi kamu harus cepat-cepat sadar ya sayang ya.
Kamila pasti benci sama aku, Ras.
Dia pasti tidak bisa memaafkan aku.
Aku benar-benar menyesal.
Waktu itu aku mengusirnya dengan kasar sekali.
Kamu gak usah kepikiran sama omongannya Fadil.
Kamila itu anak yang baik.
Dan dia bukan pendendam.
Dia pasti akan memaafkan kesalahpahaman kamu, Riz.
Tapi aku yakin, Ras.
Kali ini dia pasti tidak mau memaafkan aku.
Padahal Kamila sudah bilang berkali-kali kalau itu cuma salah paham.
Dan aku tidak mau dengar.
Aku tidak mau percaya.
Mungkin ini pelajaran yang paling berharga buat kamu.
Lain kali kalau kamu dengar informasi, kamu cek dulu kebenarannya ya.
Karena mata kita aja bisa salah melihat.
Dan kuping kita, kita bisa salah mendengarnya.
Terima kasih ya, Ras.
Aku tidak akan mengulangi kesalahan seperti itu lagi.
Aku ingin sekali lihat bayinya Kamila.

ee d membran kau podong aku
Melihat bayi itu, Ras.
Padahal aku baru aja melihatnya.
Rasanya aku begitu menyayanginya.
Dan aku rasanya seperti jadi kakek, Ras.
Kamu memang kakeknya, Riz.
Dan aku yakin.
Suatu hari dia akan memanggil kamu dengan sebutan.
Kakek atau opa.